Menteri Kominfo Johnny G. Plate menyatakan pihaknya akan membersihkan konten digital milik Front Pembela Islam atau FPI yang dinilai melanggar undang-undang.
Hal ini menyusul ditetapkannya FPI sebagai organisasi terlarang oleh pemerintah.
Pembersihan dilakukan guna menciptakan ruang digital yang aman dan nyaman bagi masyarakat.
Kominfo juga berkoordinasi dengan pihak platform digital dan internet service provider untuk melakukan penilaian seluruh konten terkait FPI.
Keputusan untuk memblokir atau take down laman FPI di ruang digital diambil jika dari hasil penilaian tersebut diketahui melanggar undang-undang.
Substansi yang ada di SKB itu ya, juga berlaku di ruang digital.
Makanya tentu kami mengajak masyarakat untuk tidak memproduksi, ya, tidak mempromosikan, dan tidak menyebarluaskan konten.
Terkait dengan substansi kegiatan organisasi yang dilarang kegiatannya di Indonesia seperti yang termuat di dalam SKB 3 Menteri.
Jadi sama perlakuannya.